Kalau tahun lalu masih ada yang harus datang pagi buta demi mendapatkan kursi idaman di kelas.
Anak-anak berseragam lengkap yang sekolah di hari pertama ditemani orang tuanya.
Harus berebut bangku agar bisa duduk di paling depan.
Namun, pemandangan ini sudah tak lagi ditemui tahun ini.
Yang ada sekarang adalah pemandangan seperti ini.
Tak hanya penyemprotan, sejumlah pondok pesantren di Kota Tangerang, Banten yang kembali memulai tahun ajaran baru tingkat SMP dengan metode pembelajaran tatap muka.
Menerapkan protokol kesehatan yang ketat bagi santrinya.
Pengelola Ponpes As Sidikiah Batu Ceper Tangerang meminta santrinya rapid test dan karantina mandiri selama 14 hari.
Pemandangan yang tentunya tidak terjadi pada tahun ajaran sebelumnya.
Mengaku harus mengeluarkan dana lebih demi kelancaran sistem belajar virtual.
Sang buah hati, Mazaya Adwa Ashura, menjadi murid kelas 1 di Kutab Ibnu Abbas Tangerang.
Lembaga pendidikan ini lebih menitik beratkan pada pembelajaran baca tulis dan pemahaman Al-Quran.
Palingan yang itu pulsa kali ya.
Kalau itu kan kuota, apalagi di sini sinyalnya susah.
Jadi kadang-kadang kalau lagi ini tiba-tiba mati.
Ya lumayan juga pengeluarannya.
Sebenarnya jujur kalau saya kurang suka sih untuk pembelajaran daring.
Karena mungkin untuk anaknya juga sosialisasinya dengan teman-temannya juga sedikit berkurang gitu ya.
Terus kalau untuk kekurangannya juga mungkin anak itu lebih sekarang lebih ke handphone gitu.
Jadi apa-apa sedikit-sedikit.
tantangan juga diberikan
Tantangan juga dihadapi para guru di sekolah.
Mengajar secara daring juga tak mudah.
Metode yang digunakan antara lain melalui video dan aplikasi khusus yang dibuat oleh sekolah.
Namun dalam pembelajaran daring, beberapa kendala kerap ditemui.
Pembelajaran daring ini merupakan keniscayaan.
Karena memang kurikulum kita tidak disiapkan untuk belajar di masa darurat seperti ini.
Sehingga pembelajaran lewat daring itu menjadi sebuah pilihan.
Dan tentu dalam pembelajaran lewat daring ini ada banyak kendala.
Mau tak mau, interaksi siswa yang sebelumnya aktif kini harus diubah dengan metode baru.
Kalaupun bertemu dengan tatap muka, tak lantas siswa bisa leluasa bebas berinteraksi dengan teman-temannya.
Ada sederet protokol kesehatan yang harus dipenuhi.
Sementara yang belajar daring, tak hanya kuota internet, sinyal, dan perangkat digital lainnya yang butuh kesiapan.
Mental siswa juga tak boleh luput dari perhatian.
Tim Liputan, CNN Indonesia.